Pemerintah memutuskan untuk mengimpor 100 ribu ton jagung untuk pakan ternak lewat Perum Bulog.
Hal ini disampaikan dalam rapat koordinasi di Kementerian Koordinator Perekonomian.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman seperti dikutip dari detik.com menyatakan,
Impor dilakukan sebagai alat kontrol karena harga jagung yang melambung.
Jika harga jagung turun, impor tidak akan dilakukan.
Perum Bulog saat ini memasok 50 ribu ton jagung.
Angka itu dianggap masih kurang untuk memenuhi pasokan jagung bagi unggas hingga akhir tahun.
Perhimpunan Insan Perunggasan Rakyat Indonesia atau PINSAR berharap.
Impor jagung tersebut segera masuk untuk menekan harga jual jagung guna pakan ternak.
Yang saat ini berada di kisaran Rp5.500 sampai Rp5.600 per kilogram.
Sementara itu, pemerintah juga telah memetakan lokasi penempatan impor jagung sebanyak 100 ribu ton.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Rencananya impor tersebut ditujukan bagi sentra produksi ternak ayam dan telur di Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Sedangkan kabupaten yang akan mendapat.
Jatah jagung impor antara lain Boyolali, Blitar, dan Kabupaten Bandung.
Untuk detail impor dan kualitas jagung akan diputuskan oleh Perum Bulog.
Impor jagung 100 ribu ton menuai polemik di tengah data Kementerian Pertanian yang menyebut.
Proyeksi produksi jagung yang surplus mencapai 30,4 juta ton hingga akhir tahun.
sampai jumpa di video selanjutnya